Makanan di masa pandemi ini.
Ya itu penyakitnya akan berada bersama kita seumur hidup.
Untuk membedakan sajian telur di kedai ini dengan sajian di lokasi lain. Setidaknya ada tiga jenis.
Atau bisa kadang request buat di mix gitu, opor sama karinya gitu sih.